Sama Joni. Dia pakai sedan. Pakai.
Ya, kamu bikin aku penasaran aja.
Hari ini bikin kicimpringnya sedikit.
Tapi Esi gak kuat bikin banyak.
Hari ini mah gak bisa bantu.
Bantuin, tangannya sakit.
Tadi kamu bilang mau ketemu.
Akang bilang besok aja, katanya mau ke Subang.
Saya sudah pulang dari Subang.
Kalau mau, kamu bisa ke rumah saya sekarang.
g headphone nya getar banguk
palavra wat ravi abis itu
ya ya pak
aku bilang kalau mau kesan
Nanti pulang kantor jam berapa?
Aku jemput ya.
Gak mau ah.
Karena dijemputnya pakai motor butut.
Aku udah dijanji sama Joni.
Dia pakai sedan.
Johnny itu siapa?
Kasih tahu nggak ya?
Kasih tahu dong.
Ya kamu bikin aku penasaran aja.
Udah dulu ya, aku masih kerja.
Aku gak ada kesibukan apa-apa.
Memangnya kenapa gitu?
Kapan-kapan jalan yuk.
Besok aku telepon lagi ya.
Siapa yang mau kamu masukin?
Buat kerja di sini.
Kamu bener-bener kenal nggak?
Kalau nanti ada apa-apa.
Itu bisa merusak hubungan baik kita.
Saya merekomendasikan orang yang bisa.
Saya pertanggungjawabkan.
Bukan saudara, bukan tetangga.
Kemarin sore udah pindah ke tempat kos.
Mudah-mudahan Kinanti betah.
Harus betah, Kang.
Cari kerja itu susah.
Saya harus punya penghasilan.
Harus bisa ngasih nafkah buat anak istri.
Tapi sebelum kamu mulai kerja di sini.
Kamu harus ngomong dulu sama si Jupri.
Ngobrol dalam aja.
Biar nggak salah paham.
Udah gitu waktu ikut si Jupri.
Status saya cuma buat bantu-bantu.
Iya, tapi tetap harus ada omongan.
terima kasih om
ada teh kinasi
Cuma sama Kang Bakti aja.
Mau jemput kamu ya?
Aku kan mau ikut Teh Kirani.
Mending kamu ikut aku aja.
Kan kita udah ngomong.
Tapi harus nikah dulu.
Tapi sebelum nikah.
Kamu harus punya kerjaan baru dulu.
Sebenarnya daripada harus ke Jakarta,
Aku lebih suka kalau tetap di sini aja.
Biar rumah ini nggak kosong.
Kirani udah ngomong sama Kang Mus.
Supaya mau tinggal di sini.
Tapi Kang Mus gak mau.
Dia di sini sama Imas.
Kalau nggak dinas.
Menurut saya itu lebih bagus loh.
Soalnya rumah itu.
Malah cepat jadi rusak.
Kalau gitu saya pamit dulu.